Jakarta sebagai ibu kota dengan kota-kota satelit memiliki sejumlah stasiun kereta yang kini berwajah baru.
Salah satunya yaitu Stasiun Tebet, Jakarta Selatan.
Dari area depan stasiun, jalanan yang dulu dijejali oleh pedagang kini terlihat lebih tertata rapi dan tertib.
Tak hanya itu, terdapat integrasi antar moda yang memudahkan para penumpang untuk berpindah transportasi publik.
Lorong jalan pun diperlebar, sehingga dapat membantu mengurai padatnya lalu lalang penumpang.
Stasiun ini kini juga lebih ramah bagi pengendara sepeda dengan disediakannya jalur dan tempat parkir khusus.
Saat masuk pun calon penumpang wajib menerapkan protokol kesehatan, seperti memindai Peduli Lindungi dan wajib memakai masker.
Selain itu, sejumlah fasilitas juga sudah diperbanyak dan diperbarui.
Mulai dari loket, mesin tiket, toilet, musola, tempat duduk prioritas,
signage atau petunjuk yang lebih jelas, hingga penyediaan tong sampah untuk menjaga kebersihan.
Seperti inilah wajah stasiun yang sudah direvitalisasi.
Tadi saya masuk saja sudah terlihat sejumlah fasilitas yang sudah diperbarui dan ditata rapi dan juga terawat.
Dan saat ini saya sedang berada di underpass atau jalur khusus di bawah tanah untuk menyeberang rel kereta.
Tentunya agar memberikan rasa aman dan nyaman bagi para pengguna kereta ataupun transportasi publik.
Sejumlah penumpang mengaku.
Merasakan perubahan yang lebih baik di Stasiun Tebet ini.
Terutama dalam memenuhi kebutuhan penumpang lansia hingga yang membawa anak.
Kayak lebih nyaman, terus lebih bersih juga.
Terus fasilitasnya juga semakin meningkat.
Toiletnya juga cukup bersih, terus ada musolanya juga.
Terus kayak banyak tambahan-tambahan fasilitas lainnya yang bisa dirasakan oleh masyarakat jauh lebih baik.
Lebih nyaman sekarang, jadi masuk juga lebih mudah, terus juga arah-arahnya lebih jelas.
Saya tinggal di daerah timur juga, jadi akses ke sini itu lebih mudah.
Terus untuk Transjakarta juga ada yang bisa langsung dari tempat saya dan turun di depan dan langsung di over ke kereta.
Tapi kita yang sekarang yang berumur juga nyaman menggunakan kereta api.
Dan di stasiun Tebet ini nyaman banget nunggunya.
Namun, sayangnya revitalisasi stasiun di Jakarta masih belum merata.
Stasiun Raja Wali di Jakarta Pusat salah satunya.
Selain bangunan tampak cukup tua, akses kendaraan di depan stasiun terbilang sempit.
Ditambah adanya para pedagang yang belum tertata.
Ramainya kegiatan industri pengepul kian menambah kesan kumuh pada stasiun ini.
Sejumlah fasilitas dasar memang sudah cukup tersedia dan memadai.
Seperti tong sampah, toilet, musola, dan tempat duduk prioritas.
Namun masih cukup timpang dibandingkan dengan stasiun yang telah direvitalisasi.
Sejumlah fasilitas bahkan sudah lapuk.
Aspal rusak dan mesin tiket masih belum tersedia.
Berbeda dengan stasiun sebelumnya, stasiun ini sudah cukup usang.
Terlihat dari penanda atau petunjuk yang warnanya sudah cukup pudar sehingga agak sulit untuk terbaca.
Kemudian di stasiun ini juga masih belum ada jalur khusus untuk menyeberang yang lebih aman.
Pengamat tata kota Adib Miftahul mengatakan,
Penting menjadikan stasiun tidak hanya sebagai tempat naik turun penumpang saja.
Namun juga sebagai one stop service atau tempat dengan multi pelayanan.
Selain itu, penting pula mengutamakan kualitas pelayanan yang lebih ramah anak, lansia, dan penyandang disabilitas.
Ini public service ya. Public service itu pasti ada kaum disabilitas, itu penting.
Ada anak-anak kecil, ada orang tua, ada lansia.
Skala-skala prioritas itu yang saya kira perlu diutamakan kan gitu.
Dalam lingkup besar ini adalah pelayanan.
agar orang itu menjadi tertarik.
Agar orang itu punya.
Pilihan.
Diharapkan adanya upaya pemerataan revitalisasi stasiun secara bertahap.
Agar seluruh pengguna transportasi publik dapat merasakan keamanan dan kenyamanan yang sama dan merata.